Udah, pokoknya harus, harus, harus.
Aku gak mau mandi atau pipis tempat yang gak jelas.
Pokoknya aku harus punya kamar mandi di sini.
Jangan sampai lolos.
Kita bisa berabe.
Papa tuh ngapain sih, Pa?
Sampai-sampai mau nunangin Tristan sama Opi, Pa.
Pa, kita itu masih muda.
Kita masih sekolah.
Kita belum mikirin ke hal-hal yang ke sana, Pa.
Tunangan itu cuma hanya untuk mengikat.
Supaya kalian tidak ke mana-mana.
Maksud Papa tuh apa sih?
Kamu tahu nggak sih?
Sekarang Opi itu siapa? Hah?
Opi itu tidak seperti yang kamu kenal dulu.
Opi sekarang sudah kaya.
Dia sudah dapat warisan dari orang tuanya Rangga.
Ngerestuin hubungan Tristan sama Opi.
Hanya karena harta.
Papa cuma tidak mau.
Sebelum dia punya harta itu, Pak.
Tristan tuh udah sayang sama dia.
Papa tidak peduli.
Kamu jadi anak durhaka. Ya, kayaknya di sini.
Ini tempat yang tepat buat bangun tenda.
Tapi di sini kan pohonnya tinggi-tinggi.
Nanti kalau banyak ularnya gimana?
Kalau kita ketemu ular,
Malahan kita jadi petualangan.
Iya, Kak. Gak mau, aku takut sama ular.
Mau. Cemen nih, tahu.
Eh, masa sama ular aja takut?
Ah, pulang sendiri.
No thank you. Kalau pulang bareng-bareng boleh, sendiri nggak mau.
Jadi Rangga, mendingan kita pindah aja deh ke hutan yang ada hotelnya, oke?
Kita nginep di kamar hotel, jangan di tenda. Please, Rangga, it's so disgusting.
Ra, yang namanya kemah itu bukan di kamar hotel.
Yaudah yuk, sekarang kita bangun tendanya ya.
Bangun tenda, bangun tenda, bangun tenda.
Lama banget sih, cepetan dong.
Udah selesai.
Yaudah sekarang anak-anak.
Masukin kopernya ya.
Anak-anak taruhin koper aku.
Kamar aku yang mana?
Kamu di sini sama Opi ya.
Aduh, Kak, enggak deh. Mendingan Opi tidur sama anak-anak, Kak, dibanding sama bule manja ini.
Aku tuh gak mau sama dia.
Aku tuh maunya tendanya tuh jangan terlalu kecil yang ada kamar mandinya gitu loh.
Dura, yang namanya tenda itu nggak ada yang ada kamar mandinya.
Ya ke sungai aja, Kak.
Kalau kakak mau, Tika anterin.
Rangga, pokoknya you harus bikin kamar mandi buat me, okay?
Udah.
Pokoknya harus, harus, harus.
Aku nggak mau mandi atau pipis tempat yang nggak jelas. Pokoknya aku harus punya kamar mandi di sini.
Tuh kan Karangga, lihat kan? Dia tuh emang nyusahin.
Udah deh, mendingan kirim aja tuh pakai pengiriman jasa ke rumahnya.
Emang aku barang apa dikirim-kirim?
No way, I'm staying here dengan kamar mandi yang bersih dan tempat yang bagus,
apaan sih ya
Kalian tuh berantem terus ya.
Ya udah, Karangga mau cari kayu bakar dulu ya.
Kalian liatin Kak Laura sama Kak Opi. Kalau berantem lagi, pisahin ya.
Mau lo apain sama koper-koper itu?
Dimasukin ke dalam lah.
Ra, lo nggak mikir apa? Kalau koper lo dimasukin ke dalam semua, gue mau tidur di mana?
EGPB. Emang gue pikirin, babe.
Keterlaluan banget sih lo, Ra.
Udah tadi gue gak bisa duduk di mobil. Dan sekarang gue gak bisa tidur di tenda.
Pokoknya gue gak mau tahu. Lo harus keluarin semua koper-koper lo dan ditaruh di luar sini.
No, you can't do that. Ini semua untuk koper aku. Aku perlu semuanya harus deket-deket aku, oke?
Enggak, pokoknya nggak bisa di sini. Harus di
Ayo.
Ayo.
Tolong.
Ayo.
Please, ini kesempatan emas nih yang nggak bakal mungkin berulang.
Sih? Kak Opi sama Kak Laura rebutan koper. Seru deh, Kak. Seru banget. Seru banget. Iya, Kak. Terus
Tandanya jatuh ketiban Kak Laura, ya.
Iya, pokoknya seru banget deh kayak berantemnya. Iya, Rangga, look at me.
Tahu nggak? Opi yang mulai duluan. Dia tuh keluar-keluarin koper aku, dia nggak mau di situ. Pokoknya aku nggak mau satu tenda sama Opi.
Iya, oke. Sekarang semuanya bantuin kakak cari kayu bakar. Kamu
Semuanya. Oke, tapi aku nggak mau satu tetes maut.
Cari siapa ya, Mas?
Tadi saya lihat pergi sama Rangga.
Oh gitu ya?
Mas tahu nggak kira-kira perginya ke mana gitu?
Mereka kayaknya pergi tuh.
Pada bawa tas banyak.
Terus itu pakai mobil Rangga.
Kayaknya mereka mau nginep.
Ya udah, makasih ya, Mas ya. Ah, iya.